Inilah anak-anak muda yang tergabung dalam Solo Society.
Sebuah komunitas generasi milenial yang tidak mau hanya duduk main game atau gadget saja.
Mengajak anak muda dan juga pecinta sejarah di kota Solo.
Untuk keluar dan jalan mengenal tentang sejarah kota Solo.
Kali ini dimulai dari stasiun kota.
Atau biasa disebut Stasiun Sangkrah.
Akan mengenal tentang masa lalu kota Solo.
Bertema Mutiara Solo menyapa kawasan Sangkrah tempo dulu.
Setelah Stasiun Sangkrah,
Yang merupakan perlintasan kereta api uap.
Satu-satunya kereta yang melintasi kota Solo.
Dan juga kereta jalur lama dari Stasiun Purwosari Solo.
Menuju Stasiun Wonogiri.
Perjalanan kemudian dilanjutkan menuju sebuah bangunan.
Yang dulunya perusahaan limun zaman Belanda.
Setelah itu menuju sebuah kawasan pintu air Demangan.
Yang terletak di wilayah Kecamatan Pasar Kliwon.
Pintu air Demangan dibangun pertama kali pada tahun 1900.
Atas perintah Pakubuwono X.
Konstruksi pintu air terdiri dari 10 daun pintu.
Yang terbuat dari kayu jati.
Di atas pintu terdapat jembatan.
Yang biasa dipergunakan masyarakat sebagai jalan umum.
Pemrakarsa Solo Society sekaligus sejarawan muda di kota Solo.
Heri Priyatmoko mengatakan.
Bahwa komunitas ini adalah komunitas anak muda.
Yang suka jalan-jalan.
Namun tidak hanya jalan-jalan menghabiskan waktu.
Tetapi juga ada sisi mengenal sejarah tentang kota Solo.
Bahwa Solo ternyata menyimpan banyak cerita.
Jelajah sejarah untuk memahami sejarah lokal Solo.
Kedua, ini bagian dari upaya kreativitas komunitas Solo Society.
Untuk membersamai atau menemani teman-teman anak muda.
Atau bahkan anak-anak kecil untuk jelajah sejarah.
Kenapa? Karena selama ini di era pandemi.
Kita benar-benar terkungkung di rumah.
Kemudian hanya mabuk gadget.
Kita ajak ke lapangan untuk bertemu dengan objek-objek sejarah.
Mustikasari Yuliastuti sebagai salah satu peserta kegiatan.
Antusias dengan cerita Solo kota zaman dahulu.
Ia mengaku baru dua kali ini mengikuti kegiatan selama pandemi.
Sebagai anak muda yang dilahirkan di Solo,
Dirinya mengaku tidak mengenal sejarah kotanya dengan baik.
Memang, sebagai kota budaya dengan sejarah.
Mulai berdirinya Kerajaan Mataram hingga Kota Perjuangan.
Kota Solo masih memiliki cerita unik di zaman masa lalu.
Dan sebagai anak muda penerus sejarah,
Sudah sepatutnya mengenalnya.